Berdiri, Tante, cepetan, berdiri.
Anu, aku mau.
Eh, ngaku aja.
Kalau kamu itu mau ngambil tongkatnya tante, iya kan?
Berani disambar geledek deh.
Kalau mau nyuri ajimat itu.
Mau ke mana lagi kamu sekarang, ha?
Jangan, Tante, jangan sakitin aku.
Tante gak mau nyakitin kamu.
Malah tante mau ngajak kamu main-main sama tante.
Gak mau, Tante penyihir jahat.
Kalau kamu sudah seperti itu.
Kamu gak mungkin ke mana-mana lagi.
Untung aja.
Sempet dilihat dia mendarat.
Aja. Mau lari ke mana?
Hey.
Ding tak ding ding. Ding tak ding ding.
Ding tak ding ding, hey, ding tak ding ding, hey.
Hei, tidak.
Nah, kalau udah begini.
Lepasin aku dong.
Mau ke mana?
Mana?
Kamu akan dihukum sama Tante Bekicot.
Aku dari kampung sana.
Maksud kedatanganku kemari.
Aku mau ngambil mainanku.
Yang dicuri raksasa kunci tiga.
Oh, begitu.
Balikin mainannya Koko.
Kita juga mau mainan itu.
Jangan main sendirian dong.
Alah, jangan bohong kamu.
Kalau enggak, saya sihir kamu ke atas.
Aku nggak takut.
Emangnya kamu kuat ngangkat aku?
Malah nantangin lu.
Udah naik ke atas.
suara apa itu
Menolong. Harus segera dibawa ke rumah Paman Linglung sebelum terlambat.
Aduh, aku panggil Paman Mimung aja.
Mau aja kalian diadu domba.
Ajimat kebangkitan. Bangun!
Bangun-bangun seperti orang ayan.
Kok kau udah kabur tahu?
tanti baik baik saja
Kamu ada.
Ada di mana aku?
Kamu ada di sini.
Di rumah paman.
Paman, Kiki ada di mana?
Tapi Paman nggak tahu.
Tapi nanti kita cari sama-sama ya.
Yang penting kamu istirahat aja dulu di sini.
Ini sekarang tempat kamu.
Kamu nggak boleh ke mana-mana.
ini sekarang tempat kamu
kamu gak boleh kemana mana
kamu gak boleh kemana mana
sampai tante nanti kembali

awas kau berani kemana mana
Kenapa?
Kalau kamu itu mau ngambil tongkatnya tante, iya kan?
Berani disambar geledek deh kalau mau nyuri ajimat itu.
Alah, kamu jangan bohong.
Penjahat seperti kamu tidak akan bisa mengalahkan aku.
Tante Bekicot, makanya mendingan tongkat ajimat itu disimpan di tempat yang aman.
Sebab kalau berpindah tangan, wah bisa berbahaya.
Sebab cuma Tante Bekicot aja anti melindungi kita semua, ya enggak?
Lagian tanpa tongkat itu, kita semua nggak bisa ngalahin Tante Bekicot.
Mendingan tongkat ajibat itu disimpan di tempat pertapaan Tante Bekicot.